Kita beralih ke informasi lainnya. Warga Kampung Nelayan Ujung Pangkah Gresik punya tradisi unik untuk menjalin tali silaturahmi di antara para warga pesisir.
Mereka menggelar tradisi muara sungai atau parade kapal hias.
Dalam tradisi ini, puluhan kapal nelayan dihias seunik mungkin, menyerupai berbagai macam bentuk ikan hingga kapal Dewa Ruci.
Bagaimana keseruannya? Berikut liputannya.
Puluhan kapal milik nelayan desa Pangkah Wetan, Ujung Pangkah Gresik, Senin sore berubah wajah.
Jika biasanya digunakan untuk menangkap ikan di laut, kali ini disulap menjadi kapal hias dengan berbagai macam bentuk.
Aksi parade kapal hias ini merupakan perayaan tradisi muara sungai yang sudah ada puluhan tahun lalu.
Sebagai ajang silaturahmi antar nelayan agar tetap rukun dan bersatu.
Dalam tradisi ini, puluhan kapal disulap ke berbagai bentuk yang unik.
Mulai dari bentuk ikan hiu.
Naga, ikan bandeng, buaya, dewa ruci, hingga paus raksasa.
Salah satu yang menarik perhatian adalah bentuk hiu raksasa yang sedang menelan seorang pemuda.
Yang dilengkapi suara mirip ikan hiu.
Bagi warga, lomba parade kapal hias ini sangat menghibur.
Terutama warga pesisir yang haus akan pertunjukan.

Gratis, ini ciri khas dari Waduk. Ya, ada ikan hiu, ada paus.
Lomba kapal hias sengaja digelar untuk membangkitkan.
Kembali tradisi muara sungai yang puluhan tahun menghilang.
Bahkan belakangan tradisi yang hanya dimiliki warga pesisir ini sudah terlupakan.
Ini karena berada di kampung nelayan.
Dan dulu memang sudah pernah ada kegiatan seperti ini.
Mungkin 20-25 tahun yang lalu.
Kita ingin menghidupkan kembali kegiatan yang menarik.
Kita di nelayan punya budaya dan ciri khas.
Selain untuk membangkitkan rasa kebersamaan,
Tradisi muara sungai juga sebagai simbol kemakmuran.
Agar nelayan selalu diberikan rezeki dan panen ikan yang melimpah.